Jelang Asian Games 2018 yang akan berlangsung Agustus mendatang,
Seluruh cabang olahraga telah melakukan persiapan.
Tak terkecuali cabang electronic sport yang mulai tahun ini akan menjadi demo sport alias pertandingan eksebisi.
Bagaimana persiapan tim e-sport Indonesia? Berikut laporan.
Asian Games 2018 akan menjadikan Indonesia sebagai tuan rumah pesta olahraga terbesar di Asia.
Yang berbeda, pada penyelenggaraan tahun ini untuk pertama kalinya.
Asian Games akan mempertandingkan cabang olahraga baru, yaitu e-sport.
Keputusan mengenai masuknya e-sport sebagai demo sport pada event Asian Games.
diumumkan oleh indonesia
Diumumkan oleh Olympic Council of Asia (OCA) pada Mei 2018 lewat situs resmi mereka.
OCA juga sekaligus memutuskan 6 game yang akan dipertandingkan.
Berawalnya dari Korkom di awal bulan Januari.
Di mana Olympic Council of Asia yang punya hak terhadap Asian Games itu.
Mengusulkan ada satu demo sport di Asian Games 2018, yaitu electronic sport.
Kemudian pemerintah Indonesia juga mengusulkan satu dari sekian banyak calon demo spot lainnya yang diusulkan.
Dan akhirnya OCA menyetujui, yaitu kano polo.
Kanopolo di Palembang dan kemudian e-sport di Jakarta.
Nah, demo sport ini adalah sport yang didemonstrasikan di Asian Games.
Tapi seluruhnya itu menjadi tanggung jawabnya Asia Federasinya.
Jadi biaya venue-nya, bahkan biaya atletnya itu diberangkatkan yang lolos kualifikasi atas biaya dari Asia Federasinya.
Sama seperti cabang olahraga lain, timnas e-sports Indonesia juga dibentuk melalui proses kualifikasi nasional.
proses kualifikasi dilakukan oleh indonesia dan indonesia juga melalui proses kualifikasi nasional
Proses kualifikasi dilakukan melalui adu tanding.
Kompetisi saringan ini melibatkan seluruh gamer profesional di Indonesia.
Dan para pemenangnya otomatis akan lolos masuk menjadi anggota timnas.
Sedangkan kualifikasi untuk game League of Legends dan Arena of Valor.
Selain melalui kompetisi juga melalui mekanisme voting.
Hal ini dikarenakan kedua game ini merupakan permainan tim yang terdiri dari 5 orang pemain.
Jadi kemarin kita itu membuka qualifier untuk semua orang yang mau join.
Nah, mereka bisa ikutan di situ.
Dan mereka, empat tim terbaik di sana.
Ada kesempatan untuk mendapatkan slot untuk mewakili Indonesia di Asian Games.
Yang akhirnya kelima pemain ini ditentukan berdasarkan voting.
Jadi pertama kita bikin qualifier-nya, kita bikinin.
Terus habis itu setelah mereka masuk udah ditemukan gitu top top timnya.
Mereka itu bakal di vote sama challengersnya.
Challengers itu sebutan pemain AOV ya.
Jadi mereka bakal di voting dan keluarlah 5 pemain terbaik yang menurut kita saat ini terbaik.
untuk membuat kualifikasi
Indonesia di Asian Games.
Saat ini proses kualifikasi timnas e-sports Indonesia telah selesai dilakukan.
Asosiasi Esports Indonesia atau IESPA telah mengumumkan 17 nama pemain yang terpilih untuk mewakili Indonesia.
Ketua IESPA, Edi Lim mengatakan bahwa setelah ini pihaknya akan mengadakan pemusatan latihan bagi timnas e-sports Indonesia.
Satu hal yang memudahkan proses latihan adalah bahwa permainan ini bisa dilakukan secara online.
Dari informasi yang saya dengar dari Federasi Asia, ya kan.
Memang ada jatah 160 atlet untuk tanding di Asian Games.
Di mana 160 atlet itu akan didapatkan dari kualifikasi regional.
Nah, Indonesia sebagai tuan rumah otomatis masuk.
Tidak melalui kualifikasi regional.
Tapi negara-negara lain mereka masih melalui regional.
Regional itu adalah misalnya Asia Tenggara, ada jatahnya berapa.
Asia Timur jatahnya berapa.
Asia Selatan jatahnya berapa.
Itu mereka akan tanding.

Itu memang semuanya akan dijalankan oleh Federasi Asia.
Menurut data dari lembaga riset Newzoo,
Pada 2016, total penonton e-sport di dunia mencapai 292 juta orang.
Popularitas cabang olahraga baru ini dipastikan akan membuat laga e-sports di Asian Games 2018 menjadi sorotan.
Danang Wisanggeni, Jakarta.